Bagi sebagian orang, merokok di sembarang tempat sudah menjadi hal biasa.
Namun jangan coba-coba merokok sembarangan di salah satu kompleks di Kota Bandung.
Warganya sudah mendeklarasikan untuk tidak merokok.
Warga di RW 9 Pandanwangi, Kelurahan Cijawura, Kecamatan Buah Batu, Kota Bandung ini
Sepakat untuk tidak lagi merokok di sembarang tempat.
Kesepakatan ini berawal dari ide Ketua RW bersama dengan pengurus RW 9 lainnya.
Yang mengusulkan agar warga RW 9 tidak lagi merokok di sembarang tempat, khususnya di kawasan RW 9.
Awalnya sempat terjadi pro kontra, namun akhirnya warga menyetujui ide tersebut.
Tidak ada sanksi. Cuma yang jelas kalau ada yang merokok sambil jalan di jalan raya itu pasti ditegur.
Nah itu.
Tapi itu semua orang berhak menegur.
Ya, di kawasan ini.
Karena memang.
Nah, nggak boleh marah.
Dulu 4 RT, sekarang sudah sampai ke RT 12, sampai hampir 12 RT sekarang full.
Pada bulan Mei 2014, warga RW 9 Pandanwangi melakukan deklarasi anti rokok.
Warga masih diperbolehkan merokok, tapi tidak di tempat ibadah, tempat rapat warga, tempat bermain anak-anak, dan di dalam rumah.
Ini nih deklarasi warga RW 9 Pandanwangi, Kecamatan Buah Batu, Kota Bandung untuk tidak merokok.
Dua poinnya di antaranya tidak merokok dalam rumah dan tidak menyediakan asbak.
Nah, sekarang kita akan cek di salah satu rumah warga apakah benar deklarasi ini dijalankan atau tidak.
Salah satu warga yang tidak lagi menyediakan asbak di rumahnya adalah Mumu Muhtar.
Mumuh mengaku merasakan manfaat dari larangan merokok ini.
Pak, tanggapannya terkait dengan adanya deklarasi di RPO Pandanwangi untuk tidak merokok warganya ini manfaatnya apa sih Pak untuk warga di sini dan untuk Bapak sendiri secara pribadi?
Secara pribadi ya tidak merokok itu bagus lah gitu.
Juga tidak polusi, juga apa namanya, ekonomi juga, secara ekonomi juga tidak begitu manfaat lah.
Manfaat serupa dirasakan Mulyana. Ia mengaku kebiasaan merokoknya sudah berkurang.
Jadi kalau paling merokok di luar area rumah gitu semua.
Jadi terbantu juga dengan ini Pak ya?
Alhamdulillah kesehatan juga.
Berkurang nih.
Wah, jauh, jauh Pak kurangnya.
Jauh. Ya.
Sehari sampai 2-3 bungkus.
Sekarang masih bungkus juga.
Awet gitu ya, sampai 2 hari 3 hari gitu.
Gara-gara ada aturan di sini, tapi memang kesehatan terasa.
Nggak terbebani, Pak ya?
Oh, nggak ada masalah.
Kalau kita bersama sih nggak ada masalah sebenarnya juga ya.
Bagi warga yang masih merokok, disediakan tempat khusus agar tidak mengganggu aktivitas warga lainnya.
Franky Wijaya, Bandung.